Gusti Prabu, izinkan aku saja menghadapi mereka.
Saat ini kau sedang terluka.
Sebaiknya kalian menyerah.
Agar pertarungan ini semakin mudah.
Kami tidak akan menyerah.
Ternyata kau bukan hanya tidak mempan dibacok.
Tapi kau tidak mempan digantung juga.
Itu artinya yang Dewata Agung tidak merestui kematianku, putraku.
Kau jangan senang dulu.
Aku masih punya cara lain untuk membunuh.
Siapkan kayu bakar.
Kita akan membakarnya hidup-hidup.

Apa yang terjadi padanya?
Aku harus menyelamatkannya.
Dan menikah denganku.
Kau hebat nih, Mas.
Kau berhasil melumpuhkan penjahat-penjahat itu.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Nimas, tanganmu terluka.
Biar aku obati.
Maaf Gusti, Gusti mau bertemu siapa?
Apakah kalian tidak mengenaliku?
Sekarang kalian menyingkirlah dari hadapanku.
Maaf, Gusti. Kami hanya menjalankan kewajiban untuk bertanya pada setiap tamu yang datang.
Prajurit, aku yakin kalian di sini pasti prajurit-prajurit baru di Pajajaran.
Baiklah kalau begitu. Perkenalkan.
Aku adalah Maharaja Gusti Prabu Amukmarugul, sang penguasa kerajaan dari kerajaan besar Japura.
Dan dengarkan dengan telinga kalian baik-baik.
Aku adalah rakanya dari junjungan kalian, Gusti Ratu Kentring.
Raka Amuk Marugul, Raka Prabu.
Raka, Raka Amuk Marugul.
Rai, adik kesayanganku.
Kau datang mengunjungiku, Raka.
Aku sangat merindukanmu.
Aku juga sangat benar-benar merindukanmu.
Kamu adalah adikku satu-satunya yang aku cintai melebihi apa pun yang berada di dunia ini.
Ada apa ini?
Gusti Ratu Parwati dibakar hidup-hidup.
Raden Wistapati.
Paman, bawa anak ini ke ruang pengobatan.

saya berpindah ke perdagangan